Inilah Masjid Jami Setro Ketipo atau yang dikenal dengan nama Masjid Tiban di Pacitan, Jawa Timur.
Menurut warga, tak ada satupun yang tahu pasti kapan masjid berdiri.
Beberapa bagian bangunan ini telah direnovasi, namun beberapa bagian inti bangunan seperti tiang penyangga dan kubah masjid masih berdiri utuh sejak awal.
Saat ini masjid tengah dalam pengerjaan renovasi.
Ukuran masjid akan menjadi lebih besar.
Meski sedang diperbaiki, masjid dengan kapasitas sekitar 300 jamaah itu tetap digunakan untuk salat rawatib dan salat tarawih selama bulan Ramadan.
Mungkin ya nilai sejarah tapak nama apa jejaknya anu itu, Mas. Jejaknya berdirinya adanya itu loh. Itu kan kalau tidak ada bukti yang fisik sithik-sithik kan yo bagaimana itu loh. Masjid Cia Kang Ho di Pasar Rebo, Jakarta Timur akan menjadi contoh indahnya toleransi agama dan budaya.
Masjid ini pun didirikan di atas permukiman warga mayoritas etnis Tionghoa yang menganut agama Buddha dan Konghucu.
Masjid Jakangho berdiri pada lahan seluas 793 meter persegi, terletak berdekatan dengan vihara dan gereja.
Nama Chia Kang Ho diambil dari nama almarhum kakek sang ketua DKM.

masjid cia kang ho diberikan kemampuan untuk menjaga kemampuan masjid
Memang belum dapat digunakan untuk melaksanakan ibadah karena dalam proses pembangunan, namun keindahan arsitekturnya mulai dapat terlihat.
Masjid ini nantinya akan memiliki 5 bagian pagoda yang mencerminkan rukun Islam.
Bagian pagoda pada atap induk terdiri dari tiga susun yang mencerminkan iman, Islam, dan ihsan.
Tujuannya ini kan kebetulan di sini nih kebanyakan non Muslim. Saudara-saudara kita juga masih saudara. Nah, tujuan kita ya untuk memperbaiki citra agama kita nih Islam, dan juga ya.

masjid cia kang ho diberikan kemampuan untuk menjaga kemampuan masjid
Ditargetkan selesai pada Idul Fitri 1444 Hijriah nanti untuk salat Id berjamaah. Tim Liputan CNN Indonesia.